Perjuangan panjang para atlet empat daerah yang masuk final di kelas bergu putra dan putri badminton di Pekan Olahraga Nasional berakhir sudah.
Tengah malam tadi tim tuan rumah memenangkan dua medali emas dari bergu putra dan putri di Sport Hall Stadion Bima, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Sementara itu beregu putri DKI dan tim beregu putra Jawa Tengah hanya meraih perak.
Ketegangan pertandingan tim beregu putra ini terjadi sejak dimulainya pertandingan babak final pada Jumat sore di Sport Hall Gor Bima, Kota Cirebon.
Tim beregu putra badminton Jawa Barat bertarung melawan tim Jawa Tengah.
Kekuatan antara pemain relatif sama.
Akibatnya pertandingan berjalan hingga beberapa game dengan rubber set, bahkan hingga rubber game.

Di game penentuan final putra tunggal putra Jawa Barat, Setialdi berhadapan dengan atlet Jawa Tengah, Reski Megananda.
Pertandingan ini akhirnya dimenangkan oleh Setialdi dengan skor 2.
Kemenangan Setialdi sekaligus menyumbangkan emas untuk Jawa Barat di beregu putra cabang badminton.
Sementara tim beregu Jawa Tengah harus puas mendapatkan perak.
Meski sebelumnya sempat mengalahkan tim Jawa Barat di fase perebutan juara grup sebelumnya.
Pasti beban jadi ada pasti, apalagi tunggal ketiga kan partai penentu, jadi ya beban banget. Cuman kita harus.
Sementara itu di partai final beregu putri badminton, tim Jawa Barat menyusul tim putra sebagai juara.
Mereka berhasil menaklukkan tim DKI.

Kalau untuk partai terakhir yang penentuan ini ya di mana-mana.
Ikan beregu, pengalaman saya semua yang mental ya, yang adu terakhir tuh kadang kita nggak
Bisa ngomong taktik, strategi, teknik, tapi semua yang aduh mental.
nah kita ini juga

Memang si Aurum ini masih sangat muda ya, pengalamannya juga masih sedikit gitu. Jadi mungkin dia mainnya kurang lepas, kurang.
Dengan kemenangan tim beregu putra dan putri ini, Jawa Barat kembali meraih emas.
Sementara medali perak didapatkan oleh tim Putri DKI Jakarta dan tim Putra Jawa Tengah.